Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menaikkan tarif parkir kendaraan.
Guna mengurangi kemacetan lalu lintas di ibu kota.
Gubernur DKI Jakarta mengatakan biaya langganan parkir yang terlalu murah.
Dinilai mendorong masyarakat untuk berbondong-bondong membawa kendaraan.
Rencana pemerintah Provinsi DKI Jakarta menaikkan tarif parkir di DKI Jakarta.
Berlaku untuk kendaraan roda 4 dan kendaraan roda 2.
Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta, berencana menaikkan tarif parkir.
Di lapangan IRTI Monas terlebih dahulu untuk pegawai balai kota.
Biaya langganan parkir sebesar Rp68.000 per bulan untuk kendaraan roda 4.
Yang selama ini diterapkan dinilai terlalu murah.
Sehingga mendorong masyarakat untuk membawa kendaraan.
Adapun tarif parkir bagi masyarakat umum dikenakan Rp4.000 untuk kendaraan roda 4.
Rp1.000 untuk bus dan truk dan Rp2.000 untuk sepeda motor pada jam pertama.
Serta Rp3.000 untuk jam selanjutnya.
Penerapan kenaikan tarif ini pun ditanggapi beragam oleh warga.
Kalau bagi saya positif aja, karena kan juga buat negara dan masyarakat.
Buat pembangunan juga baik-baik saja dan saya setuju.
Yang ini enggak, belum.
Kalau nantinya naik?
Ya agak keberatan dikit, tapi kalau naiknya nggak banyak.
Katanya untuk mengurangi kemacetan, Pak, biar pada naik busway gimana, Pak?
Ya, bagus juga itu.
Rencana kenaikan tarif parkir ini berkaitan dengan upaya Pemprov DKI Jakarta.
Untuk mengurai kemacetan di Jakarta.
Kenaikan tarif parkir diharapkan bisa mengubah kebiasaan masyarakat.
Memakai kendaraan pribadi menjadi menggunakan transportasi umum.
Namun belum diketahui kapan waktu penetapan kebijakan kenaikan tarif parkir ini berlaku.
Pemprov DKI Jakarta saat ini masih menyusun dasar hukum terkait pengetatan tarif parkir.